Sampai jumpa.
bagaimana cara membuatnya
Gua kagak bakal biarin.
Ayang Laura gue diambil sama Tristan.
Gue bakal pisahin dia berdua.
Gue yang nanem, dia yang metik cintanya.
Pokoknya bakal gua tunjukin kalau
Jeffrey bin Haji Pitung adalah orang yang paling pantas untuk dapetin Laura.
Sotoy makanya.
Badan seletik mau mukul ginian.
Ya, habis kan Bapak lihat sendiri itu gimana coba?
Kemarin dijodohin nggak mau.
Sekarang malah pacaran.
Terus gimana dong?
Pokoknya Papa harus telepon Pak Rama.
Ngapain Laura dorong-dorong kursi roda Tristan?
Gue tau, jangan-jangan ya.
Sekarang itu Laura udah jadi babysitternya Tristan nih.
Oon banget sih lo, nggak mungkin lah.
Ra, lu tuh apaan sih, Ra?
Loh, emang kenapa? Emang ada yang salah?
Ya itu loh, itu dorong-dorong kursi roda Tristan.
Lo tuh mau jadi opi abu juga ya?
Gue tuh sayang sama dia, gak pura-pura, gak pakai topeng.
Pokoknya semuanya asli banget sayang.
Ya iya dong, masa enggak sih?
Sejak kapan Laura jadi sayang sama Tristan?
Kok gitu sih, Ra?
Yuk, kita cabut yuk ke kelas yuk.
Teman-teman, aku pergi dulu ya.
Oh ya, by the way, enakan didorong aku?
Kamu nih ya enak lah.
Karena kamu itu kan dorongnya penuh ketulusan.
Nggak kayak yang kemarin-kemarin itu.
Bener-bener tuh anak.
Kurang ajar nih si Tristan.
Berani-beraninya dia ngambil pacar gue.
Duh, padahal kan pacar gue baru aja keluar dari mulut buayanya si Rangga.
Kenapa sekarang dia udah masuk mulut harimaunya si Tristan?
Terus kapan giliran mulut gue?
Tapi sekarang aku mau ke toilet dulu ya.
Soalnya aku kebelet pipis, jadi kamu pesen makanan yang banyak buat aku, oke?
Nah, tuh dia tuh.
Orang yang udah mengganggu hubungan rumah tangga orang lain.
Kurang ajar emang.
Ketemu gue akhirnya sama lo. Hah?
Eh, lu jangan mainin kursi roda gue ya.
Lu udah tahu pincang ya.
Jangan sok-sokan ya.
Mau ngerebut pacar orang.
Pacar lu siapa emang?
Pacar gua tuh si Laura, tau gak lo?
Mana mau lagi Laura sama orang kribo gak jelas kayak lo.
Eh, Laura tuh bukan pacar doang, tapi udah jadi calon bini, tau gak lo?
Jadi lu jangan berani deket-deketin dia, tau gak?
Hah? Hah? Hah?
Wah, lu mulai kurang ajar lu sama gue.
Ya, dia mau berdiri, makanya coy.
Kalau kaki lu belum bisa berdiri, jangan sotoy. Ah.
Kaki gue udah bisa berdiri. Gue udah bisa berdiri. Ya ampun. Makasih Tuhan.
Wah, kamu udah bisa berdiri sendiri. Iya nih, Ra. Alhamdulillah. Berarti kamu udah sembuh dong.
Oh my gosh, kamu sembuh, aku seneng deh. Iya, aku juga.
Gue bakal puasa lagi nih kayaknya nih. Sakit banget. Aduh.
Pokoknya kagak bisa. Gua kagak bakal biarin ayang Laura gua diambil sama Tristan.
Gue bakal pisahin dia berdua. Enak aja, gue yang nanem, dia yang metik cintanya. Kurang ajar.
Pokoknya bakal gue tunjukin kalau Jeffrey bin Haji Pitung adalah orang yang paling pantas untuk dapetin Laura.
Kan sotoy makanya. Badan seletik mau mukul ginian.
Diam, diam. Lu ngapain sih nyari golok? Hah? Lu mau motong kambing? Lagian lu teriak-teriakan aja lu, ketasan kagak punya hutan lu.
kalau nggak ada gue ini adiknya
Jangan. Udah, Jeffrey kagak peduli.
Jeffrey udah kagak ada sandaran hidup.
Lagian lu kalau makan obat nyamuk, bunuh diri sama obat nyamuk.
Hah? Nyamuk ngegigit lu pada mati, lu tahu.
Lo emangnya kenapa sih, Pri?
Masalahnya si Laura udah milih laki-laki lain.
Hah? Laki-laki lain? Siapa laki-lakinya? Kasih taunya sama Babe, kasih tahu gitu.
siapa laki lakinya kasih tahunya sama babel kasih tahu gitu

Kurang ajar bener tuh si Londo.
Jangan mentang-mentang anak gue jelek.
Jelekin harga dirinya.
Gue sebagai bapaknya gue kagak ikhlas.
Gue jadi naik darah kalau begini.

biarin tuh biarin tuh
Hati gua udah darah gua udah.
Udah diem ya. Biarin tuh, ntar dibejek-bejek, dibejek-bejek.
Siapa itu tadi namanya siapa? Oh, siapa? Itu deh. Bejek bejek, bejek bejek.
Biarin kapok dia.
Laura sama Tristan peluk-pelukan.
Laura itu yang mulai duluan, Pak.
Nggak mungkin Laura begitu, Pak.
Pak Ronald, saya itu lihat sendiri.
Jadi saya mohon, Bapak itu jaga baik-baik anak Bapak.
Supaya anak Bapak itu tidak nyosor duluan kepada anak saya.
Pak, tolong jangan sembarangan.
Laura itu putri saya.
Dia tahu sopan dan dia tahu tata krama.
Dia itu lulusan sekolah kepribadian terbaik, Pak.
Oke, terserah Pak Ronald.
Yang penting saya sudah ingetin sama Bapak.
Ya, kalau anak saya sudah punya pilihan lain.
Apalagi sih yang dia lakukan nih?
Ada orang-orangan dari Lili.
Eh, Pak, mana anak Bapak si Laura, ha?
Eh, Pak, asal tahu aja ya.
Cintanya ditolak mentah-mentah sama anak bapak.
Mukanya panjang kayak daun sirih.
Giginya mengkilap kayak ketimun.
Ditolak cintanya mentah-mentah.
Eh Pak, anak saya kalau mau tahu tuh ya.
Di kampungnya dikerebutin sama perempuan lima.
Terkenal di antero kampung Gonggo.
Asal tahu, Pak.
Anak saya nggak ada di rumah, Pak. Nggak ada.
Bapak jangan bohong ya.
Enggak ada, Pak.
Pak.
Bapak nggak percaya sama saya ya?
Laura nggak ada di rumah, Pak.
Jelas aja saya kagak percaya.
Situ kan bapaknya Laura.
Udah Bapak pergi aja deh.
Saya udah pergi.
Tenang, Pak.
Pak. Laura, Laura, Laura.
Aku tuh mau ngerayain hari jadiannya aku sama Tristan. Sekalian.
sekarang sekarang tristan udah sembuh kita harus nangis

sekarang sekarang tristan udah sembuh kita harus nangis
Mau kak. Iya, Ruslan.
Juga.
nggak mau pak
Tika juga.
Loh.
Ruslan pingin jagain Kak Rangga.
Karangga kan belum sembuh.
Kopi lagi keluar.
Eh, Rangga, gak usah sandiwara terus tahu gak sih?
Sekarang aku udah tahu.
Kamu tuh pura-pura terus.
Jangan lama-lama pura-pura sakitnya ya.
Nanti lama lagi sakit terus.
Aku sakit beneran, Ra.
Aku tuh gak akan percaya sama kamu, tahu nggak?
Karena aku tahu kamu tuh bohong terus kerjaannya.
Karangga sakit beneran.
Ih, kakak mah nggak bisa bedain.
Di mana yang sembuh beneran, di mana yang sakit bohongan.
Yaudah, sekarang aku tanya.
Kalian tuh mau ikut atau enggak sih?
Nggak mau.

wah enggak mau

Ya.
aduh sakit bauan nih
Lagi nih lembek-lembek.
Enak banget nih pasti nih.
Iya bener kan teh kebo.
Aduh, belum apa-apa udah suwe.
Asik ya, jadi kita berdua aja ke restorannya.
Hmm, boleh. Yaudah yuk.
Aduh, bener-bener deh kamu Ayang Laura.
Tega-teganya peluk-pelukan sama Tristan.
Kapan aku dipeluk kayak begitu?
Yaudah, kita mau dinner dulu ya.